Manik. Mohon maaf, Rai Prabu Siliwangi.
Kalau aku terburu-buru.
Tapi tidak ada alasan lagi.
Yang masuk akal selain itu, Rai.
Periksa kantong bekalnya.
Apakah dia membawa
Mayat, mayat.
Aku akan melepaskan kamu.
Asalkan kamu berjanji.
Kalau kamu akan menjadi pengikutku.
Tidak sudi aku.
Lebih baik aku mati.
Daripada menjadi pengikutmu.
Aku akan mengabulkan permintaan kamu.
Berani sekali kamu datang kemari ya.
Kamu tidak takut mati?
Kematian tidak perlu dicari.
Dia akan datang sendiri.
Kamu akan menerima kematianmu.
Kami.
Aku harus segera menyelesaikan pertempuran ini.
Terpaksa aku harus mengeluarkan kujang macan putih.
Raja Maung seantero Pasundan.
Kalian semua bangsa siluman harimau.
Kembalilah kalian semua.
Ke tempat yang sudah disediakan untuk kalian.
Baik, Gusti Prabu.
Kami akan pergi.
Ampunilah Gusti Prabu.
Kau tidak bersalah, Suradipa.
Sekarang kembalilah kepada rakyat.
Pimpinlah mereka dengan adil dan bijaksana.
Jagalah mereka agar mereka merasa aman dan nyaman.
Baik, Gusti Prabu.
Sekarang aku harus melanjutkan perjalananku.
Gusti Prabu Siliwangi.
Semoga Dewata Agung.
Jagat Dewa Batara.
Siapa yang sudah tega membunuh Kisoma?
Dan membiarkan jenazahnya ditinggalkan begitu saja di pinggir danau.
Maaf, Gusti Prabu.
Saya tidak melihat satupun warga.
Hanya Nyi Omaslah yang pertama kali melihatnya, Gusti Prabu.
Mohon maaf, Rai Prabu Siliwangi.
Bukankah Rai menyuruh Kisoma untuk mencari penawar racun?
Orang yang membunuh Kisoma.
Pasti dia menginginkan kematian adikku tercinta.
Mohon maaf, Rai Prabu Siliwangi.
Kalau aku terburu-buru.
Tapi tidak ada alasan lagi.
Yang masuk akal selain itu, Rai.
Periksa kantong bekalnya.
Apakah dia membawa penawar racun itu?
Baik, Gusti Prabu.
Penawar racun tidak ada di.
Tubuh Kisoma.
Mohon maaf Rai Prabu Siliwangi.
Aku menyerap kabar.
Kalau di Gunung Puntang.
Ada seorang tabib.
Yang menguasai 70 racun, Rai.
Tabib itu pasti bisa menyembuhkan adikku tercinta.
Rai Kentring Manik, Rai.
Izinkan aku untuk berangkat ke Gunung Puntang.
Untuk mencari tabib itu, Ayahanda.
Mohon izinkan aku untuk berangkat juga.
Jika memang benar.
Kisoma dibunuh oleh orang yang tidak menginginkan.
Penawar racun itu kita dapatkan.
Dia pasti akan muncul kembali.
Dan jika itu memang benar terjadi.
Maka aku bisa menangkapnya.
Ayahanda Prabu.
Aku ingin mengungkapkan.
Yang sangat keji membunuh orang sebaik Kisoma.
Itu sangat berbahaya.
Lagi pula Raden Kian Santang yang terhormat.
Baru sampai ke istana Pajajaran.
Lebih baik Raden beristirahat saja.
Yang melaksanakan tugas itu, Raden.
Segera temukan penawar racun.
Aku membutuhkan seseorang yang cukup mumpuni.
Untuk menemaniku di perjalanan, Rai.
Aku minta Syekh menemani Raka Amuk Marugul.
Semua berjalan sesuai rencanaku.
Tinggal aku pikirkan.
Bagaimana cara menghabisi orang tua ini?
Dalam perjalanan ke Gunung Puntang.
di laik head